Mulai Jumat pukul 00 waktu Indonesia Barat, Tol Klodran atau Tol Solo yang berada di Desa Klodran, Kecamatan Colomadu, Karanganyar resmi ditutup. Hanya kendaraan dengan kriteria penting dan mendapatkan prioritas diizinkan melintas, sementara kendaraan lainnya harus putar balik. Seorang petugas kesehatan RSUD Sragen sempat dilarang masuk tol. Setelah petugas kesehatan
Masuk ke daftar yang diperbolehkan dan mengantongi surat jalan, ia akhirnya bisa melewati pintu tol Klodran dan mendapatkan stiker lolos pemeriksaan. Hal yang sama terjadi pada sebuah ambulans yang baru mengantar jenazah ke Wonogiri dari Jakarta dan akan kembali ke Jakarta. Ini balik Jakarta, Pak. Balik Jakarta. Karena kendaraan kita tergolong sektor tripikal. Esensial, Tripikal. Jadi kita dikasih stiker untuk diperbolehkan. Selain petugas medis, tim pengantaran barang juga mendapat prioritas. Paket kilat ekspres. Paket kilat. Ya. Ini tadi boleh? Boleh, saya izin sama petugas dulu tapi. Mulai Jumat 16 Juli, seluruh exit tol Jateng ditutup untuk pembatasan mobilitas masyarakat jelang liburan Idul Adha.
Selain itu, 244 titik penyekatan jalan di Jateng dalam rangka PPKM darurat juga masih berlaku.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.